Pemerintah Indonesia mengaku akan kembali mengevaluasi rencana bantuan dan pinjaman untuk pembangunan dari pihak SoftBank, perusahaan telekomunikasi dan media asal Jepang.
Hal ini disampaikan Menteri Koordinasi Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan usai mendampingi Presiden Joko Widodo menerima pihak SoftBank di Istana Merdeka pada Jumat pagi tadi.
Menurutnya, rencana bantuan pinjaman pihak SoftBank dengan nilai 100 miliar dolar Amerika atau setara dengan 1.400 triliun rupiah merupakan angka yang sangat besar dan harus dihitung dengan nilai rasionalitas kebutuhan.
Luhut juga menjelaskan nantinya dana dari pihak SoftBank dapat digunakan sebagai pendukung pembangunan pemerintah.
Komitmennya sangat besar sekali, jadi kita juga harus menghitung dengan cermat. Jangan waktu kita janji kita tidak bisa deliver.
Tadi Presiden setuju dengan konsep besarnya, dengan angka yang disampaikan juga sangat.
Ya, kira-kira begitu.
Tapi kan kita mau exercise angka itu berapa sih sebenarnya rasionalitasnya.
Jadi tidak sekedar kita hanya terima uang, tapi kita juga pengen bahwa dana itu yang betul-betul punya return yang bagus.
Tadi bank itu masuk semua kapital, makin masuk di kapital.
Tapi memang khusus pembangunan gedung pemerintah itu dibiayain oleh state budget.
Tapi nanti semua pendukung.
Itu bisa oleh nanti SoftBank atau Masayoshi sini.